Bangunan liar di tepi Sungai Cikapundung, Bandung menjadi salah satu penyebab banjir di Kota Bandung.
Bangunan liar membuat sungai menyempit dan sulit dirawat.
Bangunan yang berdiri di bibir sungai Cikapundung, Bandung tergolong bangunan liar.
Sebab berdasarkan peraturan Kementerian PUPR, garis sempadan sungai di kawasan perkotaan minimal 10 meter.
Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung memperkirakan bangunan liar mengisi 50% sempadan Sungai Cikapundung yang panjangnya 28 km.
Sempadan merupakan area hijau di sepanjang kedua belah sisi sungai yang menjadi batas aman jika air sungai meluap.
Bangunan liar memperkecil lebar sungai dan membuat sungai tidak memiliki daerah serapan air.
Selain itu, bangunan liar juga membuat sungai sulit dirawat.
Satu, penyempitan ini juga mulai banyaknya bangunan ini merambah.
Menjadi ke arah sungai, sehingga lewasan atau lebaran sungai itu menjadi sempit.
Kedua, kinerja kami juga terganggu.
Kami juga untuk mengangkat sedimen atau sampah ini agak sulit.
Karena kan bagaimana kita mau memasukkan alat-alat berat untuk mengangkut sedimen ini.
Penertiban bangunan liar di sepanjang sungai yang membelah kota Bandung ini memang bukan satu-satunya cara untuk mengatasi banjir.
Penghijauan harus dibarengi dengan.
Kebijakan instrumen pengendalian kerusakan.
Jadi ini bisa berjalan beriringan.
Bahkan bagi Kota Bandung misalnya, itu harus mulai menyediakan ruang-ruang terbuka hijau ya.
Membatasi perizinan, kemudian juga mengendalikan alih fungsi lahan yang ada di kota.
Karena ini penting begitu.
Sungai Cikapundung memiliki 46 anak sungai.
Yang sempadannya juga perlu dilindungi dari bangunan-bangunan liar.
Yang harus dilakukan pemerintah saat ini adalah memastikan bahwa bangunan liar tidak bertambah.
Dan bagi bangunan liar yang sudah berdiri harus dicarikan solusi yang tidak merugikan bagi warga.
Persoalan ini akan menjadi pekerjaan rumah bagi wali kota selanjutnya agar Bandung bisa terbebas dari banjir.
Wilam Nasution, Bandung.